Ikut Paskibra pertama tuh dari.
Karena saya termotivasi oleh kakak saya, Kak.
Kakak saya merupakan purna paskibra.
kakak kawupaten lampung tengah dua ribu sepuluh
Ketika itu saya melihat kakak saya.
Posisi kakak saya sebagai.
Membentang, saya melihat itu.
Hal yang suatu sangat kebanggaan luar biasa.
Di keluarga pun sangat menjadi.
Kebanggaan dan dari situ.
Menjadi paskibraka juga.
Saya mulai dari SMP sudah mengikuti.
Paskibra, Kak, Paskibra di sekolah, Kak, di SMP.
Lalu lanjut di SMA.
Setelah itu ada.
Seleksi di tingkat kabupaten dan lolos.
Akhirnya naik ke tingkat provinsi.
Dan di provinsi lolos ke nasional, Kak.